Kita sekarang ini maunya disayang. Bukan cuma sayang dan cinta di hati. Pinginnya eksis. Nggak mau dilupain. Mudah untuk mengikuti tren. Namun sering kali lupa dengan tujuan awal. Rupiah itu